Untuk sampai ke kafe ini, kita harus masuk ke dalam gang dengan jalan menurun.
Lokasi Gang Karya ini berada di Pasar Simpang Dago di Jalan Insinyur Haji Juanda, Kota Bandung.
Area dalamnya memang tidak luas, tapi suasananya nyaman dan jauh dari kebisingan jalan raya.
Awalnya kafe ini adalah warung nasi yang tutup akibat dampak pandemi COVID-19.
Dan disulap menjadi kafe yang buka sejak April 2022 lalu.
Berbagai menu kopi bisa menjadi pilihan, namun yang favorit adalah kopi susunya.
Selain kopi, terdapat juga menu cemilan dan makanan berat yang harganya ditawarkan mulai dari Rp20.000 hingga Rp30.000.
Kita kalau weekend sih biasanya bisa sampai 20 orang atau 25 orang gitu per satu harinya.
Karena ya nggak terlalu besar juga tempatnya, tapi lumayan bisa full juga gitu kalau weekend.
Bergeser ke kawasan Jalan Ciliwung Dalam, Cihapit, Kota Bandung, masih terdapat kafe yang ngumpet di dalam gang.
Kafe yang buka sejak bulan Mei 2022 lalu ini menawarkan suasana homey yang nyaman dengan konsep jadul karena menempati rumah lama.
Tempat duduknya ada di bagian dalam dan ada juga di bagian luar.
Yang merupakan area halaman yang teduh.
Berbagai menu kopi dibanderol mulai dari Rp28.000 hingga Rp50.000.
Yang jadi favoritnya adalah caramel macchiato.
Latte-nya enak, strong juga.
Terus kalau di sini tuh yang bikin nyaman tuh adalah kita duduk di bar, tapi kita tuh bisa ngobrol sama siapa aja.
Konsep kafe di dalam gang memang tidak memiliki area yang luas serta kapasitas yang terbatas.
Tapi dengan suasana yang asri tentu bisa jadi opsi untuk merasakan.